Ratusan warga kota Bandung menikmati keindahan antariksa di halaman Gedung Sate Bandung Sabtu malam.
Iya, dalam peringatan satu jam tanpa polusi cahaya tersebut, warga dan Gubernur Jawa Barat secara bergantian melihat langit kota Bandung yang ditaburi dengan penampakan berbagai planet dan galaksi bintang. 8, 9.
Sabtu malam dari pukul 8 hingga 9, lampu-lampu di Gedung Sate dipadamkan.
Momentum Hari Antariksa Nasional yang jatuh pada 6 Agustus dimanfaatkan Badan Antariksa Nasional untuk menekan polusi cahaya melalui kegiatan bertajuk Dark Sky Night.
Dengan kegiatan ini, warga bisa menikmati keindahan antariksa di langit kota Bandung, baik dengan mata telanjang maupun dengan teropong bintang.
Yusluvi merupakan satu dari ratusan warga Bandung yang turut menikmati Dark Sky Night.
Dengan kegiatan ini, Yusluvi ingin memperkenalkan antariksa kepada anaknya.
Kelihatan lumayan jelas.
Kelihatan cuman karena mungkin ada cahaya yang masuk, jadi nggak terlalu jelas.
Tapi setelah mungkin tadi cahayanya mati ya, semuanya lampu dimatikan, itu udah jelas semua.
Kegiatan satu jam tanpa polusi cahaya lewat momentum Dark Sky Night rencananya akan menjadi agenda tahunan di Provinsi Jawa Barat.
Karena biasanya kan ada earth hour gitu kan, ada sejam mematikan lampu, tapi dalam rangka satu.
Ya, menghemat energi.
Kalau sekarang kan hemat energi, ya pasti ini pelajaran hemat energi bagi masyarakat.
Pada saat yang bersamaan juga ini adalah pelajaran keantariksaan, pelajaran alam semesta yang maha dahsyat, maha besar, penciptanya apalagi maha maha besar, maha maha dahsyat lagi. Gitu.
Namun sayang, pemantauan ini tidak bisa maksimal.
Selain karena masih banyak bias cahaya dari berbagai lampu di kawasan Gedung Sate,
Taburan bintang di langit yang dapat dilihat pada Juni hingga September ini.
Sulit dinikmati karena banyak polusi.
Ini hanya bukan peristiwa langka, jadi sebenarnya kita hanya menganjurkan kepada masyarakat.
Coba menikmati malam sekali-sekali gitu, karena memang saat ini jarang sekali masyarakat.
Apalagi perkotaan menikmati langit malam yang bisa kelihatan bintang, bulan, kemudian planet.
Dalam kegiatan kali ini, bulan sabit, planet Jupiter, Venus, Merkurius, Saturnus, dan Mars.
Serta beberapa taburan galaksi Bima Sakti dapat dinikmati warga Bandung.
Ruli Rohimat, Bandung.